Kementerian ESDM mendapat permintaan dari Pertamina dan badan usaha BBM lain.
Untuk menambah alokasi biodiesel 2022 sebesar 860 ribu kiloliter.
Usulan tambahan alokasi tersebut untuk mengantisipasi tingginya aktivitas ekonomi di akhir tahun.
Hal ini diungkap Dadan Kusdiana, Dirjen Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi Kementerian ESDM.
Ia mengatakan serapan biodiesel untuk program B30 sepanjang semester 1
Namun siklus ekonomi di akhir tahun diperkirakan akan meningkat.
Badan usaha BBM seperti Pertamina sudah mengusulkan ke pemerintah.
Agar alokasi ditambah sebanyak 860 ribu kiloliter.
Biodiesel menjadi 11 juta kiloliter.
Dadan menambahkan aktivitas sektor transportasi, logistik, proyek, dan industri.
Biasanya meningkat antara Oktober sampai Desember.
Sedangkan program B40 akan membuat kebutuhan biodiesel jadi bertambah 3,5 juta kiloliter.
Dari alokasi biodiesel untuk mandatori B30 tahun 2020 sebesar 10,15 juta kiloliter. Sudah ada usulan dari
Pertamina dan beberapa BU BBM yang lain untuk minta tambahan alokasi.
tambahan totalnya itu sekitar delapan ratus enam puluh kiloliter
KL gitu ya, dari 10,15. Untuk B40 sendiri Pak kelihatannya?
Kalau B40, kalau per sekarang dengan konsumsi seperti ini kan B30.
10,15. Berarti kalau B30 ya kira-kira nambahnya 3,5 juta KL.
Sementara itu, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral melakukan uji
Jalan atau road test penggunaan bahan bakar dengan kandungan minyak nabati yang tinggi.
Uji coba bahan bakar B40 bersama B30D10 di mobil diesel ini dilakukan.
Meski belum ditentukan kapan B40 wajib diimplementasikan.
Dalam uji jalan di Kementerian ESDM 27 Juli juga menguji coba penerapan B30D10.
Ini Kementerian SDM menyatakan proses uji jalan dimulai sejak Juli selama 3 bulan.
Dan uji kinerja hingga Desember 2020.
Tujuan utama dari road test ini adalah konfirmasi teknis terhadap penggunaan bahan bakar uji.
Yang dua jenis tadi dan juga aspek keberterimaan dari konsumen secara khusus.
Ini kami awali dengan otomotif.
Nanti akan dilanjut dengan jenis-jenis engine yang lain yang biasanya kami lakukan memang secara bertahap.
Ditargetkan ini semuanya selesai di akhir tahun ini.